Puluhan siswa Madrasah Sanawiyah Fatur Rohman di Dusun Curah Dami, Kecamatan Sukorambi, Jember.
Terpaksa belajar di tenda darurat tanpa alas. Mereka menggunakan bangku milik sekolah dan
Tenda bantuan dari BNPB Kabupaten Jember. Satu tenda digunakan oleh tiga kelas sekaligus. Suasana
Di dalam tenda yang panas dan tanah yang becek membuat siswa merasa tidak nyaman. Roboh.
Dengan kondisi begini, adik gimana? Kepinginnya gimana? Ya bisa diperbaiki kelasnya ya.
Rumah biar bisa belajar lebih maksimal. Kalau belajar di sini kenapa? Lecet, kan basah. Kalau
Hujan kan basah itu tanahnya. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.